Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM terus mendesak tim Sus Mabes Polri.
Untuk lebih mendalami kasus pembunuhan terhadap Brigadir Yosua Hutabarat.
Menurut Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik,
Isu pelecehan seksual yang semula dilaporkan tersangka Ferdy Sambo dan istrinya Putri Candrawathi.
Sudah tidak lagi penting, mengingat hal itu telah menimbulkan kesimpang siuran informasi.
Yang ternyata tidak sesuai dengan kenyataan.
Menurutnya, tim sus saat ini harus lebih fokus mencari bukti-bukti baru.
Guna mengungkap fakta yang terjadi sehingga bisa dibandingkan dengan keterangan para saksi dan tersangka.
Jika penyidik bisa mendapatkan fakta-fakta baru.
Maka dapat diungkap dengan jelas siapa saja pelaku penembakan.
Dan berapa senjata yang digunakan untuk menghabisi nyawa Brigadir Yosua.
Pangsiuran ini kan harus diluruskan dengan mencari fakta yang sebenarnya seperti apa. Gitu.
Saya tidak mau terulang lagi peristiwa seperti Duren 3.
Sudah membuat kehebohan banyak pihak, tapi ternyata orang yang bersangkutan aja mengatakan.
Saya waktu itu cuma disuruh mengakui aja di Duren 3.
Sebetulnya peristiwanya di Magelang.
Nanti jangan-jangan ketika dikejar lagi, lain lagi kan.
Makanya saya kira tugas penyidik sekarang itu harus pendalaman.

Sementara Irwasum Polri Komisaris Jenderal Polisi Agung Budi Maryoto.
Senin siang mendatangi kantor Komnas HAM.
Ia menyatakan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Akan menerima rekomendasi Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Kamis 1 September.
Rekomendasi terkait kasus yang menjerat Ferdy Sambo itu.
Berkaitan dengan duduk perkara ada tidaknya.
Kedatangan Irwasum Polri tersebut sekaligus meminta Komnas HAM hadir.
Dalam rekonstruksi di tempat kejadian perkara pembunuhan Brigadir Yosua.
Di rumah dinas Ferdy Sambo, Duren 3, Jakarta Selatan, hari Selasa.
Rencana hari Kamis, besok akan ada rapat di sini.
Untuk kita menerima rekomendasi dari Komnas HAM.
Yang kedua, kami mengundang Komnas HAM untuk besok bisa ikut hadir.
Pada saat rekonstruksi di TKP.
Senin siang, karangan bunga membanjiri halaman dan sisi samping gedung Mabes Polri.
Di Jalan Trunojoyo, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Karangan bunga itu berasal dari sejumlah lembaga swadaya masyarakat.
Untuk memberi dukungan terhadap solidaritas institusi Polri.
Dukungan ini muncul setelah belakangan ramai istilah Kekaisaran Sambo.
Dukungan buat Polri biar lebih solid.
Lebih apa ya, mungkin dukungan dari orang-orang.
Biar Polri bisa menumpas tuntas semua kejahatan, Bang, seperti itu, Bang.
Karangan bunga berisi dukungan itu mulai berdatangan sejak Minggu malam.
Tulisan di karangan bunga juga beragam.
Mulai dari bersih-bersih Polri hingga reformasi Polri.
Tim Liputan CNN Indonesia.